Puluhan pengendara kembali terjaring operasi peraturan ganjil genap yang digelar petugas di Jalan Benyamin Sueb, Pademangan, Jakarta Utara.
Selain tidak memahami rute, beberapa pengendara ini mengaku tidak mengetahui jika peraturan ganjil genap tetap diberlakukan pada hari libur.
Meski hari libur, operasi penegakan hukum terkait peraturan ganjil genap tetap dilakukan petugas kepolisian.
Sabtu siang, puluhan pengendara kembali terjaring operasi ganjil genap yang digelar petugas Satlantas Jakarta Utara di Jalan Benyamin Sueb, Pademangan, Jakarta Utara.
Sejumlah pengendara bernomor polisi ganjil ditindak dan ditilang dengan denda maksimal sebesar Rp500.000.
Selain itu, pengendara pun merasa keberatan terkait pemberlakuan ganjil genap pada hari libur.
Sejak tanggal 1 Agustus, Pemprov DKI Jakarta memperluas area pemberlakuan ganjil genap di beberapa ruas jalan.
Di ibu kota. Para pelanggar akan dikenai denda maksimal sebesar Rp500.000 sesuai Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009 tentang Lalu Lintas dan Angkutan Jalan.
sejak tanggal satu agustus pemprov dki jakarta memperluas area pemberlakuan ganjil genap di beberapa ruas jalan
Informasi juga kan harusnya kan masih uji coba lah. Sekarang kan hari libur, hari libur. Saya sebagai pengendara ya keberatan lah hari libur dan belum SIGIM gitu.
Masih ketentuannya kan sudah SEA Games gitu, tapi kan SEA Games-nya kan masih lama, masih tanggal 18 gitu. Kalau
Pemberlakuan sistem ganjil genap yang diperluas menjelang pelaksanaan Asian Games 2018 sudah memasuki tahap penindakan.
Aparat kepolisian dari Satuan Lalu Lintas.
Polres Jakarta Selatan menilang para pengendara roda 4 atau kendaraan pribadi yang melanggar.
Sabtu pagi, perempatan lampu merah Kartini menuju Jalan Metro Pondok Indah dipenuhi kendaraan roda 4 yang di-stop oleh petugas.
Mereka ditilang petugas karena melanggar aturan sistem ganjil genap.
Sementara para pengendara menilai sistem ganjil genap yang diterapkan pada akhir pekan tidak efektif.
Kurang tahu, saya pikir berlakunya hanya hari kerja aja.
Jadi pas hari Sabtu Minggu saya pikir nggak berlaku.
Nggak tahu saya mah, ribet ini mah.
Apa pernah dengar sosialisasinya apa gimana, Mas?
Nggak pernah dengar.
Ya seharusnya sih kayak gini mah ada dispensasinya karena kan saya kan kurang paham juga.
Personel dari Satuan Lalu Lintas Polres Jakarta Selatan dibantu Dishub DKI Jakarta bersiaga di sepanjang Jalan Metro Pondok Indah.
Mengingat kawasan ini menjadi salah satu tempat pertandingan Asian Games untuk cabang olahraga golf.
Kalaupun toh ada pelanggar yang pertama melintas ganjil genap di tempat yang lain, sudah diadakan penindakan.
Kemudian hari berikutnya masih melintas di wilayah ganjil genap, terutama di wilayah Pondok Indah ini akan kami tindak mengikuti proses berikutnya.
Artinya kalau memang kemarin ditindak dengan diambil barang buktinya SIM, kemudian hari ini melanggar lagi, kita ambil STNK-nya secara berjenjang.
Kalau besok masih melanggar lagi dengan pasal ataupun pelanggaran yang beda, akan diambil kendaraannya.
Suwarno menambahkan, dalam pelaksanaan aturan ganjil genap ini terdapat pengecualian atau dispensasi bagi kendaraan roda 4, khususnya mereka yang membawa orang sakit atau darurat harus segera ke rumah sakit, serta bagi kendaraan yang membawa iring-iringan pernikahan.
Arman Helmi, Jakarta.